Kita elaborasi lebih lanjut bagaimana vaksinasi lansia ini terhubung melalui sambungan Zoom dengan Ketua Tim Advokasi Vaksinasi Pengurus Besar Ikatan Dokter Indonesia, Iris Rengganis.
Selamat sore Bu Iris.
Terima kasih Bu Iris sudah bergabung dengan Ferdi, Pak.
Kita ingin lebih lanjut mengetahui banyak lansia atau katakanlah keluarganya yang khawatir, Bu, dengan kejadian ikutan pasca imunisasi atau KIPI.
Ini bagaimana memahaminya? Seberapa aman kemudian vaksinasi COVID-19 ini bagi lansia, Bu?
Sebenarnya kalau kita lihat dari vaksinnya, vaksinnya cukup aman ya, artinya dia vaksin mati ya, makanya diberikan dua kali.
Hanya tentu vaksin itu diberikan pada orang yang sehat, pada lansia yang tentu komorbidnya terkontrol.
Dalam hal ini kita tentu memberikannya melihat orang satu persatu.
Dan kalau memang terkontrol penyakitnya, kita tidak perlu takut.
Banyak sekali lansia yang sudah berhasil juga diberikan vaksin COVID-19.
Bu Iris, screeningnya seketat apa sih Bu untuk meminimalisir terjadinya KIPI pada lansia ini Bu?
Sebenarnya screeningnya tidak berbeda dengan vaksin yang lain ya.
Karena ini vaksinnya vaksin baru.
Jadi pada awalnya memang screeningnya ketat.
Tetapi sekarang kan sudah dinamis ya.
sesuai dengan perkembangan
Dan kita lihat perkembangan-perkembangannya seperti misalnya hipertensi.
Awalnya kan ketat 140/90.
Sekarang udah 180 per 110 yang paling tinggi.
Jadi kan sekarang sudah banyak dinamika yang jalan.
Jadi artinya tidak seketat di awal.
Diabetes misalnya kan.
Asal terkontrol dengan baik juga tidak apa-apa.
Jadi semuanya akan terkontrol dengan baik.
Oke, artinya penyakit-penyakit penyerta yang kemudian dimiliki.
Oleh si calon penerima vaksin ini juga harus dikontrol dulu.
Dan dilakukan pemeriksaan secara komprehensif begitu ya Bu Iris ya?
Ya kalau tergantung penyakitnya.
Nggak usah semua melakukan pemeriksaan, tergantung.
Kalau gula darahnya baik, ke diabetes ya tentu saja cek gula darah.
Kalau hipertensi ya tensinya yang kita cek.
Oke, kalau sampai.
Ya tentu ke dokter jantungnya dulu.
Oke, sampai hari ini sudah ada laporan kasus soal dampak yang cukup parah.
Atau cukup berat terhadap vaksinasi lansia ini, Bu Iris?
Belum ya, mudah-mudahan jangan.
Jadi sampai hari ini ringan sampai sedang.
KIPI-nya tidak berbeda seperti KIPI-KIPI yang lain.
Ataupun pada yang usianya 18 sampai 59 tahun.
Jadi sejauh ini kita mendapatkan laporan ringan sampai sedang.
Oke, apa kemudian yang harus diantisipasi, Bu Iris?
Kalau ada efek samping begitu yang cukup berat.
Mungkin ada hal hal tertentu yang harus diwaspadai, Bu, sebelum dilakukan vaksinasi?
Sebelum melakukan vaksinasi tentu kita mengadakan edukasi dulu kepada semua orang yang mau divaksinasi.
Kita jelaskan tentu ada efek KIPI.
Lokal itu hanya nyeri bekas suntikan, ya kemerahan.
Seperti itu, bengkak bekas suntikan, itu yang lokal.
Kipi sistemik itu yang demam, sakit kepala ya.
Kadang-kadang bisa diare.
Mual, muntah, dan sebagainya.
Nah itu kalau berjalannya ringan sedang tentu diobservasi di rumah dan biasa dilaporkan.
Nah, kemudian kalau berat tentu dibawa ke rumah sakit.
Dan kita sudah mengedukasi hal hal seperti itu.
Kalau penyuntikan terhadap alergi yang kita takutkan itu biasanya sudah dilengkapi dengan obat-obat penawar alergi.
Jadi setiap kita ingin menyuntik sesuatu bahan, tidak hanya vaksin, vitamin ataupun yang lain.
Segala macam suntikan itu tetap kita sediakan penawarnya.
Artinya untuk alergi.
Tentu kita siapkan adrenalin.
Kortikosteroid, dan lain-lainnya tentunya. Karena itu semua sudah kita antisipasi dari awal. Oke.
Apakah nanti juga di lansia ini ada efek samping yang berbeda beda yang dirasakan dengan yang lain begitu, Bu?
Dengan rentang usia yang lain, misalnya merasa pusing saja atau pegal saja atau ada yang mual begitu.
Apakah ini juga efeknya akan sama nanti dan tidak perlu dikhawatirkan hal hal seperti ini?
Efeknya sama. Efeknya sama. Ya.
Jadi tidak perlu khawatir ya.
Kita ada penjelasan di awal, edukasi di awal.
Dan lansia-lansia itu banyak sekali yang sudah divaksinasi bahkan umurnya di atas 70.
80 tahun. Dan ternyata tidak apa-apa.
Di berita sebelumnya ada beberapa lansia yang tidak jadi divaksin, lalu disuruh pulang dulu untuk menunggu kondisinya benar-benar sehat.
Cara seperti ini sudah betul begitu ya, sudah sesuai dengan SOP-nya ya, Bu Iris ya?
Jadi bukan tidak boleh kata-katanya.
Kita tunda.
Kita tunda sampai kondisi membaik.
Jadi jangan langsung tidak boleh ya. Kalau tidak boleh seakan-akan nggak boleh.
Padahal sebetulnya penyakitnya bisa dikontrol.
Oke, artinya memang harus ada pemeriksaan yang lebih lengkap dan akurat begitu sebelum benar-benar dinyatakan siap untuk divaksin.
Baik, terima kasih Bu Iris sudah bergabung dengan kita sore ini.